Gue ini udah anggap lu saudara, Will.
Ini mah jauh, kasep, bager. Udah top markotop lah pokoknya lah. Pasti tengsin dia omonginnya. Mami, Gino malu Tengsin. Itu naon, sok biar senyum, biar gudelnya kelihatan sok. Belum sikat gigi ta.
Ya udah. Ah, sok mangga calik. Mami mah ngerti. Ah, yang muda-muda pasti mau bercengkrama, ngobrol-ngobrol, ya kan?
Nggak usah, Tante, Tante nggak usah pergi juga, nggak apa-apa, Tante.
Kita bareng aja. Mau ngapain sih? Mau ke mana?
Udah pernah muda, pernah muda. I understand atuh. Ya sok.
Eta juga makanan cukup cuma satu doang kan, ya sudah.
Mami beli di lain tempat saja ya makan. Sok atuh tukang-tukang senyum. Sok atuh calik.
Kasep pisan pengen cubit. Boleh ya cubit sedikit ya?
Sok atuh ah.
No. Ya udah nih, nih. Kue makanan kesukaan kamu, kamu makan sekarang.
Jadi gimana hasilnya, dok?
Berdasarkan hasil pemeriksaan Bapak dan Ibu,
Semuanya baik-baik saja.
Ya itu gara-gara guncangan.
Tapi saya sarankan kepada Ibu Dona untuk menurunkan berat badan ya, Bu.
Ih, apaan sih?
Maksudnya apa tadi?
Jadi selama ini kamu gak suka aku gemuk?
Bukan begitu, Donat.
Dilanjut dok.
Kenapa berat badan ibu harus diturunkan?
Agar peredaran darah ibu lancar.
Dan lemak jahat yang menempel di badan Ibu tidak akan menjadi penyakit, Bu.
Supaya nanti proses kehamilan Ibu berjalan dengan lancar.
Kalau gitu terima kasih ya dok atas penjelasannya.
Kita permisi dulu.
Makasih ya dok ya.
Ya seperti apa yang dokter bilang tadi.
Mudah mudahan itu bisa jadi solusi buat kita.
Kok kamu diem aja sih, Donat?
Ternyata dokter itu benar juga sih, Banteng.
Aku harus benar-benar mengurangkan berat badan.
Ya kalau aku sih pasti selalu ngedukung kamu, Dona.
Apalagi sifat yang turun menurun.
Itu kan bisa mengurangi tingkat.
Ya emosi makan kamu.
Ya udah deh banteng.
Kalau begitu nanti aku tanya Bu Devi.
Dia kan rajin olahraga tuh.
Nah, aku tuh ikut olahraga bareng sama Bu Devi.
Biar aku kurus dan sekalian diet.
Aku pasti mendukung kamu.
Biar kamu dari donat.
Terus kamu jadi slim kayak keripik pisang.
Lagi mau ngedenger aku mau kurus.
Kamu tuh terlalu lebay.
Tapi sih aku suka.
Boy, Haikal.
Mau ketemu sama Ian juga kan?
Ya udah kita bareng yuk.
Teman-teman, makasih ya.
Kalian udah mau nemenin Ian di sini.
Kan kita temannya Ian Kruger.
Tuh gue bawain sarapan buat lo pada.
Eh, jangan rame.
Ini kan rumah sakit.
Wah, Mel, makasih ya.
Inilah yang kita butuhin.
Yaudah yuk.
Kita jenguk Ian sekarang.
Makasih ya buat semuanya.
Iya, kalau gitu kita mari.
diambil lagi juga
Kal, guys semua.
Thank you banget nih lo semua udah bela-belain nungguin gue.
Gue jadi ngerasa ngerepotin semua nih.
Iya, emak juga kagum sama lu pade.
Nungguin durang tunggu.
Pan tuh banyak nyamuk.
Lagian kalau malam dingin.
Kelihatannya lu pada ikhlas ya nungguin Ian.
Apalagi ada Meli kan.
Meli juga nungguin Ian loh di depan.
Itu artinya Meli udah ngasih bukti cintanya buat Ian, Mak.
Jadi cintanya Meli itu ke Ian udah gak perlu diragukan lagi, Mak.
Ntar kalau Ian sembuh.
Boleh nggak, Mak?
Iler lu aja masih bergerak tuh.
Ntar dah baru ngomong.
Belum sembuh udah minta kawin lu.
Kenapa nunduk-nunduk gitu lo?
Tentang waktu lu dihajar sama anak Black Cobra.
Lah, lupain aja.
Anak Black Cobra kan emang suka cari rusuh, ya.
Dia tuh emang bandel.
Lu juga tahu mereka suka buat onar.
Lo harus tahu yang sebenarnya, Dok.
Itu semua sebenarnya gara-gara gue, Dok.
Dan gue juga yang udah ngasih informasi tentang keberadaan lu sama Alec, Do.
Gue ini udah anggap lu saudara, Will.
Terima permaafan dari gue dong.
Gue ngaku salah, Do, sama lo, Do.
Perasaan gue tuh.
Lu udah harusnya begitu.
Dan sepantasnya lo ngerasa salah.
Yang udah lu jebak itu gua, Wi.
Orang yang udah nganggep lu saudara.
Kok bukan orang lain?
Gue akuin gue salah, Do.
Gue salah dong sama lo.
Maaf, Dok.
Lu pukulin gua aja dong.
Kalau emang itu buat lu biar maafin gua dong.
Bener-bener pengkhianat lo, Will.
Kalau gua nggak pikir apa yang udah kita laluin bersama.
Yang gue cukup tahu ini.
Lo orangnya cuma segitu, Will.